tempat ini mulai dipadati pengunjung bahkan sejak pukul sebelas siang
tempatnya memang tak begitu luas sehingga tidak aneh bila ingin makan di sini
pengunjung harus rela masuk daftar pukul
Muda ini di bagian tengahnya itu ada tulang yang berbentuk seperti huruf T. Kemudian di bagian pinggirannya ini adalah lapisan atau struktur lemak.
Lamb chop yang saya pesan tingkat pemanggangannya medium well done dengan menggunakan saus mushroom dan
sekilas memang mirip atau hampir sama dengan sop sapi ataupun juga sop ayam
tapi di sini mereka pasti menggunakan daging domba
Tersebut. Seporsi lamb chop terdiri atas 270 gram iga domba muda yang dipotong memanjang.
usia di bawah enam bulan ke bawah
Ditambahkan campuran sayuran seperti jagung, wortel, dan kacang polong. Ya, setelah tadi kita mencicipi menu ala barat berupa steak atau lamb chop, kali ini saya akan mengajak
alasannya menggunakan paha belakang karena menurut yang masak nih
Meja dan tempat duduk. Ya, ini yang saya pesan pertama kali adalah sop domba. Sekilas memang mirip atau hampir sama dengan sop sapi ataupun juga sop ayam. Tapi di sini mereka pasti menggunakan daging domba, terutama domba muda usia di bawah 6 bulan ke bawah. Dan bahannya adalah dari paha belakang. Alasannya menggunakan paha belakang karena menurut yang masak nih, menurut mereka adalah paha belakang itu lebih empuk teksturnya dibandingkan dengan paha depan.
Saya juga mencoba gulai domba yang rasanya lebih gurih dan manis.
Karena ada santan serta campuran bumbu gulai juga taburan bawang goreng.
Menurut pengelola tempat ini khusus untuk gulai.
Tidak perlu ditambahkan kecap manis dan sambal untuk mempertahankan rasa orisinal gulai.
Melihat banyaknya jumlah pengunjung yang memesan makanan,
Dalam sehari, pengelola rumah makan ini menyiapkan stok daging domba minimal 120 kg.
Atau setara dengan 24 ekor domba dari pemasok tetap.
Baru pertama kali nyobain, ternyata emang enak sih, nikmat deh pokoknya.
Daging domba di sini enak sih, beda sama yang lain.
Di sini lebih apa ya, nggak keras gitu, jadi lembut banget.
Ditambah sama saus kecapnya, itu cocok.
Menyantap makanan yang diolah dari daging domba memang menyenangkan bagi orang yang menggemarinya.
Namun harus waspada bila kebanyakan bisa-bisa menimbulkan penyakit.
Christina Joy, dokter spesialis gizi klinik di Rumah Sakit EMC Tangerang.
Mengatakan daging domba memiliki kandungan kalori baik lemak maupun kolesterol yang lebih tinggi.
Dibanding hewan ternak berkaki empat lain.
Seperti kambing dan sapi.
Karena dia sudah memiliki kandungan lemak yang sangat tinggi.
Kita harus mengolah dengan cara yang seminimal mungkin lemaknya.
Jadi dihindarilah cara dengan digoreng misalnya atau menggunakan minyak yang terlalu berlebihan.
Joy menambahkan bila ingin mengkonsumsi daging merah termasuk daging domba,
Sebaiknya dipilih bagian yang tidak banyak berlemak.
Buanglah lemaknya karena daging merah berkadar lemak jenuh tinggi.

Pula harus seimbang dengan makan sayur dan buah untuk membantu proses metabolisme makronutrien.
Karbohidrat, protein, dan lemak berlebihan.
Frekuensi makan daging merah juga harus diperhatikan.
Bila ada faktor resiko penyakit hipertensi atau jantung, sebaiknya kurangi mengkonsumsi daging merah. Arman Helmi, Andika Suramanto, Hadi Ahdianto.